Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti Jumat siang hadir dalam lustrum ke-12 SMA Negeri 1 Yogyakarta.
Hadir untuk pertama kali, Susi membeberkan bagaimana kenangan di sekolah yang hanya ia kenyam selama 2 tahun itu.
Tampil sebagai pembicara talk show, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti ditemani sejumlah tokoh yang juga alumni.
Seperti Wakil Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta KGPAA Paku Alam 10 dan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Susi tercatat sebagai siswa SMA Negeri 1 Yogyakarta pada 1980 hingga 19.
Ia tidak melanjutkan sekolah dan memilih merintis bisnis hingga kemudian menjadi Menteri Kelautan dan Perikanan pada pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Mohon maaf dari semua alumni barangkali yang tidak lulus cuma saya di sini.
Kepada seribuan siswa SMA Negeri 1 Yogyakarta yang hadir, Susi meminta mereka menjadi generasi yang mandiri dan energetik.
Karena itu, Susi pun mengajak para siswa berjoget mengikuti musik yang dimainkan alumni.
Kalau boleh sih sebenarnya mau jadi presiden aja seperti itu.
Tapi kalau saya milih, lebih baik saya lulus seperti itu.
Kepada alumni dan para siswa, Susi juga membeberkan sejumlah kenangan selama mengenyam pendidikan di SMA Negeri 1 Yogyakarta.
Mulai makan bakso beramai-ramai hingga debat kusir dalam diskusi.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.